Gempa yang mengguncang daerah Cianjur pukul 1.30 siang waktu Indonesia Barat.
Menyebabkan sebagian wilayah kota Cianjur ini padam listrik ya.
Meski demikian, sebagian masyarakat masih terus beraktivitas dan tidak tampak kepanikan.
Sejak gempa yang melanda kawasan daerah Cianjur.
Beberapa titik lokasi yang ditemukan paling parah.
Ada di Kampung Panumbangan, Desa Cibulakan, Kecamatan Cugenang di Kabupaten Cianjur.
Dan salah satu titik lokasi di tempat saya berdiri saat ini adalah di pabrik beras Haji Pak Agus Salim.
Yang di mana warga saat ini berkumpul untuk mengamankan diri dan juga keluarga mereka masing-masing.
Menurut informasi yang saya dapatkan dari warga.
Bahwa di penampungan ini atau di sekitar lokasi ini.
Ada 7 orang yang meninggal dunia dan beberapa orang lainnya luka-luka.
Sementara kerugian yang
Diderita warga adalah rumah-rumah mereka semuanya roboh.
Dan mereka membutuhkan bantuan.
Seperti misalnya yang dapat Anda saksikan di belakang saya.
Mereka membutuhkan banyak sekali bantuan.
Seperti misalnya yang terutama ini adalah air minum.
Kemudian juga tenda dan juga listrik begitu.
Yang harusnya mereka dapatkan dari beberapa pemerintah.

Mereka saat ini ada sekitar 200 warga yang berkumpul di penampungan ini.
Ini sudah larut malam pemirsa dan keadaan cuaca juga dingin.
Dan mereka membutuhkan tenda begitu untuk bisa menampung mereka.
Dan makanan kemudian juga obat-obatan yang paling penting itu mereka butuhkan.
Apalagi di sini juga saya lihat.
Banyak sekali anak-anak dan juga wanita yang saat ini berlindung begitu.
Di salah satu titik lokasi di pabrik beras Haji Agus Salim.
Dan kalau saya dapat tunjukkan kepada Anda.
Di mana ini adalah hal yang.
Saya tidak bisa berkata-kata ini.
Pemirsa, salah satu korban yang saat ini belum bisa dievakuasi ini.
Betul, belum Pak ya.
Sambil menunggu bantuan.
Kita butuh memang bantuan untuk warga yang ada di penampungan ini, pemirsa.
Di pabrik beras Haji Agus Salim.
Ada mungkin dapat tadi Anda saksikan di layar kaca Anda bahwa.
Ada warga yang belum dievakuasi meninggal dunia.
Ada berapa Pak di situ?
Di Penampang Singa 7 orang.
Ada 7 orang ini belum dievakuasi ya Pak ya?
Belum dievakuasi ini dan yang luka-luka pun juga masih terlihat ini.
Pemirsa, warga juga masih menunggu bantuan seperti misalnya ambulan.
Dan juga berbagai kebutuhan lain.
Air, makanan, obat-obatan.
Dan yang paling penting adalah tenda yang bisa mereka gunakan untuk sementara berteduh.
Karena rumah-rumah mereka sudah menimpa pada pukul sekitar 1:30 siang.
Dari Kabupaten Cianjur, Raff Raff Kaffi, Fikri Adin melaporkan.